Ketersediaan minyak goreng curah di Pasar Kosambi, Kota Bandung sulit didapatkan.
Jikapun ada, harganya melejit di Rp22.000 per kilogram.
Atau lebih mahal Rp6.500 dari harga eceran tertinggi minyak goreng curah.
Yang ditetapkan oleh pemerintah.
Yakni Rp14.000 per liter atau Rp15.500 per kilogram.
Kebetulan udah berapa minggu ini nggak ada, kosong.
Nggak ada pasokan dari sananya, dari pabriknya kosong.
Tingginya harga minyak goreng curah serta stok yang sulit ditemui ini.
Banyak dikeluhkan oleh para pembeli.
Kemarin sama sekarang adanya minyak yang ini baru 2 hari.
Saya kemarin itu beli sekarang nggak ada.
Hal serupa juga terjadi di Pasar Cihaurgeulis, Kota Bandung.
Pedagang mengaku sulit untuk mendapatkan stok minyak curah.
Stok mah sedikit.
Paling dikasih 2-3 kompan, paling banyak 4-5.
Itu pun ya susah pokoknya mah, antri juga berapa hari.
Pembeli berharap agar harga minyak curah dan kebutuhan sehari-hari lainnya dapat terkendali.
Harapannya ingin turun lagi.
Yang baik itu harganya inilah saya seperti dulu-dulu.
Jangan sekarang naik terus minyak, endog juga naik, semua.
Kepala Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Bandung menyebut,
Kelangkaan minyak curah di pasar disebabkan
Oleh meningkatnya permintaan.
Setelah terjadi kenaikan harga minyak goreng kemasan menjadi Rp25.000 per liter.
Untuk mengatasi kelangkaan stok dan mengendalikan harga minyak goreng curah.
Pemkot Bandung pun akan segera melakukan operasi pasar.
Kalau minyak goreng kemasan kan 44 distributornya banyak.
Sedangkan minyak goreng curah hanya 4.
Jadi ini perlu apa ya, ada pendekatan juga supaya.
Atau kita juga usulkan ke Kementerian Perdagangan supaya segera.
Ada lagi OP untuk di 37 pasar di Kota Bandung.
Operasi pasar terdekat yang akan dilakukan oleh Pemkot Bandung adalah pada hari Kamis.
Tanggal 31 Maret mendatang di Kecamatan Sukasari.
Wilam Nasution, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.